Tumben Kang Bahar ke sini.
Saya mau cari buku bonsai.
Oh, Kang Bahar hobi bonsai sekarang.
Belum hobi, baru mulai.
Oh, mangga Kang, sini aja.
Lama gak kelihatan.
Berapa lama kita nggak ketemu?
Kemarin mami aku ngomong sama aku.
Yang bikin aku jadi gimana gitu.
Apa sih? Kamu gak jelas gitu?
Mami aku nyuruh aku cepet nikah, Son.
Dia bilang dia takut nggak ada umur.
Mending kamu turutin.
Enggak, bukan gitu.
Kamu cepet nikah, mami kamu jadi seneng.
Bisa jadi obat buat dia.
Yuk sambil makan.
Ini Kang, tapi belum ada pot bonsainya.
Ya, nggak apa-apa lah.
Ini nggak ada harganya, Kang.
Kamu kan jualan.
Ini hadiah untuk Akang.
Kamu gak rugi.
Gak ada rugi ngasih ke Akang.
Kan Akang yang izinin saya jualan di sini.
Ah, bukan saya yang ngizinin.
Saya mah cuma nolong kamu carikan izin.
Buat bisa jualan di sini.
Iya Kang, terima kasih.
Seharusnya saya yang terima kasih.
Lain kali kalau ada perlu.
Akang kabari aja.
Biar saya yang datang ke Akang.
Bawa.
Kamu buka pintu aja.
Aku harus balik ke kantor nih.
Kan gak ada yang harus kamu kerjain.
Ya, tapi kan gak enak kalau keluar kelamaan.
Mampir Palasari.
Bang mau beli buku?
Buku apa, Pak?
Emangnya kamu harus tahu beli buku apa?
Saya di Tampomas.
Nggak jauh dari parapatan.
Gak usah nanya ada apa.
Udah makan siang ya?
Besok kalau makan siang sama aku aja.
Tapi kan biasa.
Kalau tempat makan enak pasti rame.
Motor saya habis bensinnya.
Dorong ke pom bensin.
Terus isi bensin.
Pom bensin jauh, Kang.
Kamu gak mau disuruh saya?
Mau, Kang, mau.
Tumben Kang Bahar ke sini.
Saya mau cari buku bonsai.
Oh, Kang Bahar hobi bonsai sekarang.
Belum hobi, baru mulai.
Oh, mangga Kang, sini aja.
Lama gak kelihatan.
Berapa lama kita nggak ketemu?
3 tahun kayaknya mah.
3 tahun gak ketemu.
Kegantengan kamu naik 50%.
Pasti kerja kantoran ya?
Kamu tahu dari siapa?
Minta nomor telepon kamu.
Ada buku bonsai?
Ada, bentar ya.
Keluarin semuanya, Gus.
Udah segini, Kang?
Saya lihat dulu ya.
Santai, Kang.
Saya ke dalam dulu ya.
Mau beli buku?
Saya perlu contoh surat lamaran kerja.
Memang mau melamar ke mana?
Kan nunggu info dari kamu.
Ah, pakai bilang bos segala.
Jangan lupa kabarnya.
Kalau cocok, bawa saja bukunya, Kang.
Masalah harga itu urusan saya.
mau pake kanta plastik

Saya ke sini lagi kenapa Akang pergi?
Saya kan lagi nyari mertua saya.
Terus ini motornya gimana?
Udah diisi bensinnya?
Kenapa didorong? Kan udah diisi bensinnya.
Biasa meeting sama bebek.
Cepat, dorong ke sini.
Bu, ibu teh kenapa?
Saya mau pulang ke rumah anak saya.
Tapi nggak tahu jalan.
Memangnya ibu dari mana mau ke mana?
Tadi ibu ke pasar sama anak, sama cucu.
Ibu dari pasar sama anak sama cucu.
Hilang di pasar.
Nama anak ibu siapa?
Suaminya namanya Muslihat.
Istrinya Muslihat. Kenal?
Ya udah tuh, Ibu ikut saya.

tinggal ke mana
Kamu ke
Rumah. Jemput.
Mertua kamu.